Petugas sensus ekonomi dilepas Gubernur DKI Jakarta Kamis pagi.
Petugas sensus ini akan mendata badan usaha yang ada di wilayah DKI Jakarta.
Metode pengambilan data kali ini adalah door to door.
Semua badan usaha resmi maupun tidak resmi akan didata, termasuk usaha dengan sistem online.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama meminta para petugas melakukan pendataan dengan akurat.
Karena data tersebut nantinya akan digunakan sebagai bahan pengambilan kebijakan.
Terutama kebijakan pengaturan kredit usaha rakyat atau KUR.
Terkait dengan pendataan tahun ini seluruh data akan menggunakan data dari Badan Pusat Statistik.
Memang itu hal yang wajar, ya, karena kita bisa melihatlah sekarang.
Jadi banyak sekali sumber data yang memang itu berbeda.
Kenapa berbeda? Karena metodologi waktu pendataan, petugas pendataan.
Kemudian responden itu berbeda, maka sudah pasti itu berbeda.
Metodologi aja berbeda itu pasti datanya berbeda.
Cuma itulah yang mungkin yang keinginan Presiden sekarang.
Bagaimana kita menyatukan satu data.
Ini saya pikir kita BPS memang siap ya menunggu instruksi tersebut.